Diinisiasi oleh Presiden Joe Biden pada Mei 2022 di Tokyo, Jepang.
Indo-Pacific Economic Framework atau IPEF mengusung empat pilar utama.
Yakni pilar perdagangan, pilar rantai pasok, pilar energi hijau, dan pilar transparansi ekonomi. U.S.-ASEAN.
Negara-negara yang terlibat sepakat untuk memberantas korupsi, penghindaran pajak,
Dan meningkatkan transparansi dalam berbisnis.
Negara ambil bagian dalam kerangka kerjasama ekonomi Indo-Pasifik ini.
Mulai dari Australia, Selandia Baru, Fiji, India, Jepang, Korea Selatan,
Tujuh negara ASEAN termasuk Indonesia dan Amerika Serikat.
IMF pun menjadi salah satu pijakan baru Amerika Serikat dalam mempererat hubungan ekonomi.
Dengan negara-negara anggotanya, sekaligus sebagai upaya mengimbangi dominasi Tiongkok di wilayah Indo.
About it really in the way the president thinks about it is this is about these countries doing business together in their own right and strengthening their economic ties and addressing some of the challenges that we know we're facing, whether it is sustainability, durability, how we navigate this digital environment. Berbeda dengan kebanyakan kerja sama dagang lainnya.
Amerika Serikat sebagai inisiator IPEF.
Ternyata masih sangat ketat dalam menerapkan sejumlah kebijakan perdagangannya.
Mulai dari kemudahan akses pasar, besaran nilai tarif masuk, hingga fasilitas perdagangan.
Brookings Institute, organisasi nirlaba di Washington DC, Amerika Serikat,
Yang banyak membahas kebijakan publik dalam skala global menilai.
Ketatnya pasar Amerika Serikat memang masih menjadi perdebatan.
I would like to still see that as an open question on whether that can be addressed.
But there's other ways that I think IPEF can deliver.
Genuine market access opportunities. If you take data flows and digital
Trade, for instance. There's clearly going to be an important chapter in IPEF on digital trade.
Ensuring that data can flow with appropriate space for legitimate.
kamar dagang amerika indonesia di new york melihat posisi amerika serikat dalam kerjasama di indo pasifik ini tidak absolut
Kamar Dagang Amerika Indonesia di New York melihat posisi Amerika Serikat dalam kerjasama di Indo-Pasifik ini tidak absolut.
pertama saya rasa
Negara anggota IPEF lain berhak ikut menentukan kerangka kerjasama.
dan itu adalah bagian yang seinerjo maryland perkembangan di zaun per jawab atau perlawanan
Think what I noticed about the
I think it takes into account decision making of

And I would characterize
That as this is more of a consensus building mechanism right now.
Sebagai negara yang memiliki peran besar di wilayah Indo-Pasifik,
Indonesia diharapkan mampu menjadikan kerangka kerjasama ini.
Sebagai lokomotif penggerak perekonomian nasional.
Termasuk aktif mendorong masuknya investasi.
Dan insentif perdagangan ke dalam negeri.
Ada APF ini tentunya banyak hal-hal positif juga.
Yang seperti saya sampaikan.
Bahwa untuk investasi itu lebih diarahkan ke negara-negara yang join ke IPEF.
Dengan memberikan mereka juga insentif-insentif kepada perusahaan-perusahaan di Amerika.
Untuk investasi di negara-negara yang join IPEF ini.
Termasuk di segi perdagangannya.
Dan itu juga sudah dilakukan dengan mereka coba mempertemukan dengan pihak-pihak.
Seperti contohnya yang mau investasi di microchip di Indonesia.
Negara di luar US.
Dan itu juga beberapa diarahkan untuk masuk ke Indonesia.
Badan Pusat Statistik mencatat.
Amerika masih berada di urutan kedua negara tujuan ekspor Indonesia pada 2021.
Di bawah Tiongkok.
Total ekspor Indonesia ke Amerika Serikat pada 2022
Mencapai 25,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Lebih tinggi dibandingkan nilai impor pada tahun yang sama.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Amerika Serikat.